Ya, kita ke Karawang, Jawa Barat.
Setelah ramai menjadi perbincangan.
Anak penderita obesitas di Karawang, Jawa Barat, Satya Putra,
Akhirnya menjalani pemeriksaan medis di RSUD Karawang.
Betul, namun setibanya di rumah sakit,
Satya sempat ngambek dan juga menangis.
Tidak mau diperiksa dan harus dibujuk dengan mainan.
Dan rencananya Satya akan dirujuk ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Untuk menjalani program penurunan berat badan.
Setibanya di Rumah Sakit Umum Daerah Karawang Rabu siang,
Satya mengamuk dan menangis, tidak mau turun dari mobil.
Setelah hampir 2 jam lebih membujuk Satya,
Keluarga dan tim medis pun akhirnya berhasil mengajak bocah berbobot.
Hampir 100 kg ini menjalani pengecekan kesehatan.
Di ruang poli khusus, Satya langsung menimbang berat dan tinggi badan.
Wakil Bupati Karawang, Ahmad.
Samakhsyari datang ke rumah sakit untuk melihat kondisi Satya.
Ahmad menyebut sebelum Satya ada 3 kasus obesitas di Karawang.
Yaitu Arya Permana, Yudi, dan Sunarti.
Total, RSUD sama Dinkes total, kawal total. Tadi udah kita.
Perintahkan atas nama pemerintah Kabupaten.

Segera hubungi lagi Rumah Sakit Omni. Satya rencananya
Akan dirujuk ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.

Rumah Sakit Hasan Sadikin yang mana sarannya lebih lengkap supaya tahu penyebab kegemukannya itu karena apa dan.
Dari ibunya, dari keluarganya, kemudian dari pemeriksaan fisik tadi pun juga berat badan. Berapa berat badannya? 100, 101. 101. Dirujuk Dirujuk ke Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung. Dirujuk ya?
Berarti hari ini dipulangkan ya?
Secara fisik kondisinya memang sehat.
Orang tua Satya mendukung program tim medis untuk menurunkan berat badan anak keempat mereka.
Namun, Ibunda Satya menolak tindakan operasi.
Jika suatu saat dibutuhkan seperti kasus penderita obesitas lainnya.
Kalau mau dirawat di rumah sakit, saya mah kalau misalnya dioperasi-operasi saya nggak mau.
Nggak mau lah, pokoknya sayanya nggak tega. Udah.
Kalau mau tujuannya di rumah sakit mau dioperasi mah saya nggak mau.
Nggak boleh lah.
Itu aja.
Biar itu minta obat untuk ngurangin makannya aja gitu, supaya bisa nurunkan badan.